Perubahan ketiga atas Undang-Undang Nomor 24 Tahun 2003 tentang Mahkamah Konstitusi.
Dan Peraturan Mahkamah Konstitusi Nomor 1 Tahun 2003 tentang Majelis Kehormatan Mahkamah Konstitusi.
Hakim terlapor tidak terbukti melakukan pelanggaran terhadap kode etik dan perilaku hakim konstitusi.
Sepanjang terkait dengan penyampaian pendapat berbeda atau dissenting opinion dari hakim terlapor.
Dalam putusan Mahkamah Konstitusi nomor 90 garis miring PUU 2020 angka Romawi 2021 tahun 2020.
Hakim terlapor tidak terbukti melakukan pelanggaran terhadap kode etik dan perilaku hakim konstitusi.
Sepanjang berkait dengan kedudukan hakim terlapor sebagai Ketua Umum Persatuan Alumni Gerakan Mahasiswa Nasional.
Demikian diputus dalam rapat Majelis Kehormatan oleh tiga anggota Majelis Kehormatan, yaitu.
Idewa Gede Palguna sebagai ketua merangkap anggota, Ridwan Mansur sebagai sekretaris merangkap anggota,
Dan Yuliandri sebagai anggota pada hari Selasa tanggal 19 bulan Maret tahun 2000.
Dan hari Selasa tanggal 26 bulan Maret tahun 2024.
Diucapkan dalam sidang pleno Majelis Kehormatan Mahkamah Konstitusi yang terbuka untuk umum pada hari Kamis tanggal 28 bulan Maret tahun 2000.
Selesai diucapkan pukul.
9 lewat 52 menit 42 detik oleh tiga anggota Majelis Kehormatan Mahkamah Konstitusi, yaitu Idewa Gede Palguna.
Sebagai ketua merangkap anggota, Ridwan Mansur sebagai sekretaris merangkap anggota,
Dan Yuliandri sebagai anggota.